Petugas BPA mendampingi MR di kantor Polresta Bogor.
Usai dijemput dari rumah seorang rentenir.
Bocah 5 tahun itu sebelumnya diambil paksa terduga pelaku.
Sebagai jaminan piutang neneknya sebesar 8 juta rupiah.
Akibatnya korban harus terpisah dari keluarganya selama 20 hari.
Senin sore, polisi telah menetapkan sang rentenir berinisial NH.
Sebagai tersangka dengan sangkaan penguasaan anak di bawah umur.
Dengan melawan hukum.
Dari hasil pemeriksaan, tersangka mengaku sengaja membawa korban.
Lantaran kesal, sang nenek kerap berpindah rumah saat ditagih utang.
Yang diklaim mencapai lebih dari 15 juta rupiah.
Kami telah melakukan pemeriksaan terhadap Saudari Nur Halimah.
Dan sore ini kami tetapkan sebagai tersangka.
Yang pada intinya adalah mengambil alih penguasaan atas anak.
Atau belum cukup umur.
Secara melawan hukum.
Selain menahan tersangka, polisi juga menyita barang bukti.
Berupa akta lahir dan kartu keluarga korban.
Akibat perbuatannya, pelaku dijerat pasal berlapis KUHP dan pelindungan anak.
Dengan ancaman di atas 5 tahun penjara.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.